Biasa ji datang di rumah, tapi jarang ki.
tapi sudah pernah ada yang bayar pakai rp tujuh puluh lima belum di sini
Sebab makanan akan berlemak jika dibiarkan sampai dingin.
Meskipun harga eceran tertinggi ini dinaikkan oleh pemerintah.
Jadi bijak atur konsumsi gula, aturnya dari sekarang.
Namun dirinya memutuskan membuka tempat penitipan reptil setelah mendengarkan kegelisahan pelanggan.
Sehingga itu masuk dalam kategori sangat berbahaya.
Gubrak ya, jadi kita juga kaget.
Pulang itu adalah sebuah keharusan gitu.
Yang ada juga malah jadi kurus, nggak mau kawin juga.